Baru berjalan 2 bulan, namun kita Indonesia sudah menghadapi sejumlah bencana alam, salah satunya adalah longsor.
Kami rangkum beberapa longsor besar yang terjadi di Indonesia paling tidak selama periode Januari sampai dengan Februari.
Jadi memang intensitas hujan atau cuaca ekstrim ya di 2 bulan ke belakang ini berpotensi menimbulkan banjir dan juga longsor.
Saya akan mulai, kita akan ke tanggal 9 Januari di awal tahun ya, di 9 Januari 2021 longsor terjadi di Sumedang, Jawa Barat.
Di mana Pusdalops ini mendata total korban meninggal yang berhasil ditemukan mencapai 40 jiwa.
Orang menderita luka berat, 22 orang mengalami luka ringan, dan lebih dari 1.000 orang harus mengungsi.
Longsor dipicu pelapukan sejumlah batuan serta saluran drainase.
Yang kurang baik.
Lalu masih di bulan Januari juga, kurang lebih satu minggu berselang, tepatnya di tanggal 16 Januari 2021 longsor terjadi di Manado, Sulawesi Utara.
Ya, akibat peristiwa ini 6 orang dilaporkan meninggal dunia, tercatat paling tidak 500 jiwa mengungsi.
Banjir dan longsor terjadi akibat hujan dengan intensitas tinggi serta struktur tanah yang labil.
Lalu berikutnya di tanggal 19 Januari 2021, longsor terjadi di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Ya, jadi ada banjir bandang kemudian longsor yang melanda wilayah Gunung Mas.
Tepatnya di Kecamatan Cisarua, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Bupati Bogor Ade Yasin memastikan tidak ada korban jiwa.
Sekitar 900 orang terkena dampak dari banjir ini.
Dan mengutip dari laman cnnindonesia.
Com, Kepala Pusat.
Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG.
Kasbani menyatakan bahwa banjir bandang ini terjadi terkait dengan posisi lokasi lembah yang rawan dengan longsor.
Ditambah memang intensitas hujan di sana cukup tinggi.
Jadi ini salah satu yang menjadi faktor atau indikator terjadinya longsor di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Kita lihat ini juga harus Anda perhatikan bahwa kita semua masyarakat di Indonesia.
Ini dalam beberapa waktu ke depan harus mewaspadai curah hujan dengan intensitas lebat atau intensitas tinggi.
Kalau kita lihat sebaran dari BMKG sangat merata.
Dari mulai Pulau Sumatera sampai dengan Papua.
Jadi BMKG ini memperingatkan adanya potensi cuaca ekstrim di 24 provinsi yang ada di Indonesia.
Terhitung dari
Februari sampai dengan 21 Februari.
Kita lihat Sumatera, Kalimantan, kemudian Pulau Jawa, Sulawesi, kemudian Nusa Tenggara, Denpasar juga, Bali.
Sampai dengan Papua semuanya waspada terhadap intensitas curah hujan mulai dari ringan, kemudian sedang, lebat.
Jadi tapi diperkirakan akan ada intensitas curah hujan yang tinggi.
Kita lihat juga.
Bagaimana intensitas curah hujan atau curah hujan dengan intensitas yang lebat ini terjadi.
Sementara kalau misalnya kita lihat untuk wilayah Jawa Tengah sendiri, BMKG memperingatkan bahwa bisa saja atau berpotensi ini adalah banjir bandang.
Untuk dalam kurun waktu beberapa hari ke depan, paling tidak tadi seperti saya sampaikan sampai dengan 21 Februari.
Wilayah di Jawa Tengah harus mewaspadai.
Adanya potensi banjir bandang akibat cuaca ekstrem yang terjadi.
Kita tahu bahwa kita tinggal atau berada di negara dengan potensi bencana alam yang sangat besar.
Namun sayang, masih banyak orang yang belum sadar betapa pentingnya mitigasi untuk bertahan hidup ketika terjadi bencana alam.
Dan ternyata memang kita bisa menyiapkan sejumlah perlengkapan untuk bertahan hidup dalam satu tas. Oke.
Itu tadi paling tidak yang bisa saya sampaikan.